Ke mana sih pedut?
Eh, Ceng, mau ke mana?
Kamu kan punya rumah.
Saya tuh kangen sama kamu, Ceng.
Saya juga tahu kok.
Amit. Cuy teh jualan ciloknya jauh apa?
Ngidernya nyampe Cibatu.
Dapat uangnya teh lumayan.
Nah, pas kemarin.
Kenapa cuy janji mau ke Cidahu?
Cuy teh gak jadi datang.
Padahal cuy teh sudah siap.
Sudah dandan tinggal berangkat.
Cuy rebahan, ketiduran sampai pagi.
Kamu teh harus punya inisiatif atuh.
Kan bisa pinjam HP-nya bos kamu.
Atau teman kamu.
Tapi gak enak.
Hubungan itu, cuy.
Tidak cukup dengan hanya saling percaya.
Harus ada komunikasi.
Jarak kamu dengan Mimin itu jauh.
Minimal satu hari.
Berapa sih harganya SMS?
Nanti mah cuy mau SMS Mimin tiap hari.
Kamu teh bisa.
Paling satu kali SMS.
Mau nyobain cilok buatan Bos Encuy?
Sebentar ya, Pak, disiapin.
Kamu teh boleh saja.
Kamu sama Stella di gerobak cilok kamu.
Kamu jangan sampai lupain Mimin.
Enggak atuh apa.
Ini mah biar tambah laris aja.
Kalau disediakan di acara pernikahannya si Mimin.
Masa si Ucuy suruh jualan cilok, kan dia pengantin.
Bukan begitu, Kang Dasep.
Kan bukan encuy yang nyediainnya.
Supir tuh tawarin.
Sama si Acep.
Ya, Mang, ini udah disediain.
Kita cuma bertiga aja jenguk Tiffany.
Teman-teman udah duluan ke sana kali, War.
Yaudah kalau gitu kita ajak Febri ya.
Gak usah, War.
Ini teh udah sore.
Kalau kita jemput Febri dulu.
Kalau misalnya Febri nggak ikut, Edward males.
Yaudah, kita ajak Febri.
Kita ke rumah Febri dulu nya.
Udah lama ya kita nggak jalan bertiga begini.
Kum, kamu teh kenapa?
Dari tadi diam saja.
Dari tadi kamu diem aja, kenapa tuh, Kum?
Aduh, kalau sama anak mah Kum jangan dipikirin.
Anak sama bapak mak nanti juga baikan kembali.
Mau ke Cidahu.
Mau nganterin es buah.
Sama jus buat cucu.
Kapan-kapan kita makan-makan lagi ya.
Kirain nggak ada penyakit di luar.
Tapi penyakitnya lagi duduk.
Saya tahu kamu nggak betah di rumah.
Saya juga kangen tahu ngobrol sama kamu.
Saya tahu kamu nggak bisa sendirian di rumah.
Kangen, pengen nyela.
Ke mana sih pedut?
Eh, Ceng, mau ke mana?
Kamu kan punya rumah.
Saya juga tahu kok kalau kamu kangen sama saya. Ih, amit.
Dasar pedut pancong.
Saya duduk di teras nih.
Bagus itu, Kum.
Kalau kamu punya malu berarti kamu beriman.
Ciri-ciri orang beriman itu kan punya malu.
Malu itu sama Allah, Kum, bukan sama Kang Barnas.
Saya sudah berpikiran buruk, Doi.
Berpikiran buruk apa, Kum?
Gara-gara Aceng sama Dadang.
Kang Barnas, Aceng, atau Kang Dadang?
Saya malu sudah berpikiran buruk kepada Kang Barnas gara-gara Aceng sama Dadang.
Yang berpikiran buruk itu Kang Barnas, Aceng, atau Kang Dadang, Kum.
Udah.
Bedain.
Febrinya ada, Om?
Ada di dalam.
Kok kamu tahu Febri ada di dalam?
Kan kita baru datang.
Ada perlu apa?
Kita teh mau ngajak Febri ke Bogor, Om.
Jenguk teman yang lagi sakit.